Kok pakai minta maaf segala?
Diem berarti iya.
Yuk, kita jalan.
Udah nih, buka aja dulu, buka.
Apaan sih? Ah.
Maafin perkataan ibu saya ya.
Maksud Mas Rangga?
Soal niatan ibu untuk jodohin saya sama kamu.
Ibu tuh orangnya memang begitu.
Dia suka ngomong aja apa yang dia rasakan.
Maksud Mas Rangga.
Saya ini nggak sesuai dengan apa yang Ibu bicarain ya.
Bukan, bukan, bukan.
Bukan begitu, Nam.
Saya sih nggak pernah peduliin penampilan kamu seperti apa.
Dan percaya akan kecantikan yang berasal dari dalam.
Sudah melihat itu.
Pada diri kamu.
Mila. Mil. Mas, nenek tempat.
Manis lu. Sayang, kamu kok jadi jelek gitu sih?
Katanya mau syuting drama, kok malah jadi komedi.
Sayang, aku kan kangen banget sama kamu.
Kita kan udah berapa hari nggak ketemu.
Settingnya udah pergi.
Maaf, Mas Rangga.
Lo kok pakai minta maaf segala?
Bisa nggak istirahat dulu shootingannya?
Udah, diem berarti iya.
Udah nih, buka aja dulu, buka.
Deh.
aduh ini juga bisa
Lihat dong baju aku. Oke.
Eh, komentarin dulu dong baju mami yang mau pergi arisan.
Heboh apa enggak?
Lihat dulu.
Dulu dong.
oh ini dong
Ah.
oh ini dong
oh ini dong
oh ini dong
oh ini dong
oh ini dong
oh ini dong
oh ini dong
oh ini dong
oh ini dong
oh ini dong
oh ini dong
oh ini dong
oh ini dong
Mila, Mila.
oh ini dong
oh ini dong
Apa?
Kan saya.
Iya.
Kamu jangan.
Sakit dong sayang. Ntar kita kagak jadi.
Lu gak apa-apa kan?
Gak tahu deh, Din.
Gue udah mengecewakan pangeran impian gue.
Kira-kira dia mau nggak ya maafin gue?
Kayaknya gue udah gak ada harapan.
Karena gue udah membohongi dia.
Apalagi ibunya tahu gue penyanyi dangdut.
Gue udah gak ada harapan, Din.
Lu kan masih bisa batalin pernikahan ini, Mi.
Gue gak mau menghancurkan hati nyokap gue.
Lebih baik hati gue yang hancur.
Tapi lu belum pernah kan?
Muterin perasaan lu sama ibu.
Nah, mungkin sekarang saatnya lu ngutarain perasaan lu tuh sama si Hanafi.
Bu. Pergi? Oh, ke pasar?
Ke rumahnya.
Lagi. Loh, kamu bicara apa sih, enggak? Dia itu ternyata.
Sudah menipu kita semua, Bu.
Jadi ibu sudah tahu?
Ibu sudah tahu.
Si Nem itu kan Mila penyanyi dangdut.
Anterin pergi malam Jumat itu.
Kalau ibu tahu.
Mila itu penyanyi dangdut.
Kenapa ibu suka sama dia?
Ibu kan paling benci sama penyanyi dangdut.
Itu dulu enggak.
Sebelum ibu tahu.
Ternyata tidak semua.
Penyanyi dangdut itu manusia laknat.
Si Inem atau Mila itu.
Sekali sama ibu.
Tapi dia udah terlanjur.
Mengecewakan saya, Bu.
Memangnya ibu tidak pernah bohong.
Memangnya kamu juga tidak pernah
Siapa manusia di bumi ini?
Yang tidak pernah bohong.
Gak ada kan?
Lalu apa yang harus saya lakukan, Bu?
Kayak wartawan. Panik.
Di hari bahagia ini.
Mau punya anak berapa nih?
Lima aja ya, Mel ya.
Dengar Mbak Mila punya affair dengan cowok lain.
Betul nggak tuh, Mbak?
Gue nih calon lakinya dia.
Mana mungkin dia cinta sama orang lain. Ya sayangnya. Mbak, Mil, Mil, minggir, minggir, minggir. Bini gue, awas. Mbak. Sayang, sayang, kenapa sih?
Maaf ya.
Mbak Mila, Mbak Mila.
Gue cuma mau nanya.
Ini aja, Mbak. Mbak.
Ya, Rangga? Iya banget.
Saya juga cinta kamu, Rangga.
Mami tahu selama ini kamu udah tanggung jawab sama Mami.
Mila nggak mencintai Hanafi, Mi.
Kalau gitu ngapain lama-lama?
Cepet-cepet dong kita pergi ke penghulu. Ayo, Bu, naik mobil. Ibu.
Ibu nggak mau ikut.
Ibu maunya ditarik sama.
Mas yang itu.
Kok lu gue?
sampai jumpa lagi